Saudara, puncak arus balik di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Jumlah pergerakan penumpang pada puncak arus balik diprediksi.
Mencapai 190 ribu penumpang.
Pihak Bandara Soekarno-Hatta mencatat lebih dari 1.500 penerbangan.
Yang akan berangkat maupun tiba hari ini.
Jumlah penerbangan meningkat dibanding kemarin.
Dan angka 1.147 penerbangan.
Puncak arus balik di seluruh Bandara Angkasa Pura II.
Jumlah penumpang di 20 Bandara Angkasa Pura II.
Diperkirakan mencapai 330 ribu orang.
Kita pantau puncak arus balik di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Bersama jurnalis Kompas TV Renata Panggalo.
Renata, hingga saat ini bagaimana pantauan Anda?
Arus balik di Bandara Soekarno-Hatta dan apakah terjadi lonjakan?
Kami pantau memang belum begitu terlihat.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Khususnya di Terminal 1 kedatangan.
Yang di mana kalau memang kita melihat data.
Padahal ini diperkirakan memang merupakan puncak arus balik.
Sepertinya memang untuk kedatangan ini.
Biasanya pesawat yang akan datang ini.
Jadi diprediksi kepadatan ini baru akan terjadi.
Dari siang hingga malam hari.
Kalau melihat datanya, Juno dan juga saudara,
Untuk total penerbangan di tanggal 15 April hari ini.
Ada sebanyak 1.155 penerbangan.
Yang di mana untuk keberangkatan ini 582 penerbangan.
Sementara untuk kedatangan ini ada 573 penerbangan.
Juna dan juga saudara, meskipun kalau lihat dari angkanya
Ini lebih banyak pesawat yang akan berangkat.
Tetapi untuk jumlah penumpangnya ini lebih banyak.
Yang di mana untuk total penumpang seluruhnya.
ataupun tiba ini sebanyak satu ratus tujuh puluh sembilan empat ratus delapan puluh tiga
Untuk keberangkatan ada 79.532 penumpang.
Sementara untuk kedatangan ini lebih banyak.
Sebanyak 99.951 penumpang.
Misalnya untuk total penerbangan ini ada sebanyak 1.147 penerbangan.
Ini naik pada hari ini sebesar 1.155 penerbangan.
Jadi masih kita pantau bagaimana kemudian arus balik.
Di terminal kedatangan 1 di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Renata, untuk saat ini apakah dari pantauan Anda juga ada penumpang
Yang justru baru akan berangkat mudik setelah Hari Raya Lebaran?
Ya, tentu Juno dan juga saudara, memang kalau kita lihat
Ataupun berinteraksi begitu dengan beberapa penumpang. Memang.
Ini juga mereka baru bisa berangkat pada hari ini.
Karena kita ketahui juga ada beberapa sektor yang terus bekerja.
Meskipun ada cuti bersama ataupun sedang dalam suasana Lebaran.
Tetapi mereka ini baru berangkat mungkin karena baru dapat hari libur ataupun cutinya.
Nah, kalau memang kita lihat untuk hari ini nantinya ada sebanyak 582 keberangkatan.
Dan tentu untuk menghadapi arus balik yang
Jatuh pada hari ini. Puncaknya pihak Angkasa Pura II.
Khususnya di Bandara Soekarno-Hatta ini menyiapkan sejumlah hal.
Itu baik dari sisi operasional maupun pelayanan.
Untuk operasionalnya sendiri kita ketahui memang dari segi bagasi untuk penumpang ini.
Perlu dipastikan begitu ya keamanan dari bagasi yang dibawa setiap penumpang.
Baik itu dari pesawat hingga masuk ke dalam bandara melalui conveyor belt ini.
Tentu menjadi perhatian dari pihak Angkasa Pura II juga.
Kemudian dari aspek pelayanannya ini misalnya prosedur terkait keterlambatan.
Atau delay bagi mereka yang baru mau berangkat.
Kemudian juga untuk kepastian layanan pada proses keberangkatan.
Dan tentunya juga memastikan agar kelancaran begitu ya bagi para penumpang yang sudah tiba di Bandara Soekarno-Hatta ini.